Kita beralih ke informasi lainnya.
Demi mendapatkan air, puluhan warga di Ponorogo harus berjalan kaki menyusuri hutan sejauh 1 km.
Mereka terpaksa menggunakan air sungai yang keruh karena tidak ada sumber air lain akibat musim kemarau. Sudah menjadi rutinitas setiap sore, sejumlah warga Dukuh Trenceng, Desa Mrican, Kecamatan Jenangan, Ponorogo berjalan kaki menyusuri
Warga yang membawa pakaian kotor untuk dicuci di sungai tersebut. Aktivitas warga ini selalu dilakukan setiap memasuki musim kemarau.
Air sungai menjadi tumpuan kala musim kemarau tiba karena mereka tidak mempunyai sumur karena tinggal di perbukitan.
Sementara di musim penghujan, mereka selalu menampung air di kubangan depan rumah serta menampung air hujan menggunakan ember.
Meski mereka harus berjalan kaki menyusuri hutan, namun air bersih dari sungai masih jauh dari kata layak.
Sebab saat kemarau, air sungai yang tersisa berwarna hijau kecoklatan.
Buat apa ini, Pak?
Buat memasak, mandi, minum, makan, mencuci.
Kenapa sih Pak kok ngambil airnya di sungai ini?
Ya nggak ada di rumah, nggak ada sumur.
Warga berharap pemerintah Kabupaten Ponorogo membuka mata dan memperhatikan kondisi warga Dukuh Trenceng.
Karena selama ini warga tidak tersentuh bantuan sedikit pun dari pemerintah, termasuk dropping air bersih ataupun pembuatan sumur dalam.